Sering kita tak sadar akan sekitar.
Asap pekat kendaraan terus keluar dan kian menyebar.
Menghirup udara tak segar seakan sudah biasa.
Ah, sungguh menyesatkan.
Karena kita acuh dengan lingkungan, jadi sulit untuk bertahan.
Ruang bernapas pun terbatas dan kita tak lagi bergerak bebas.
Jangan sampai kita membeli udara segar.